Temuan kasus COVID-19 varian Omicron di Surabaya, Jawa Timur setelah pasien berlibur ke Bali.
Membuat pemerintah Provinsi Bali waspada dan memperketat penerapan protokol kesehatan COVID-19.
Di semua kabupaten kota di Bali.
Kepala Dinas Kesehatan Provinsi Bali, Ketut Suarjaya, saat dimintai konfirmasi Selasa siang,
Meminta jajarannya di semua kabupaten kota di Bali mengintensifkan tim surveillance.
Yang melakukan pemantauan dan pengamatan atas potensi penyebaran COVID-19 di tengah masyarakat.
Ia mengimbau warga agar mematuhi protokol kesehatan dan memeriksakan diri.
Termasuk melakukan tes swab jika mengalami gejala influenza.
Saat ini Dinas Kesehatan Provinsi Bali melakukan 10.000 lebih tes COVID-19 per hari.
Untuk mencegah penyebaran kasus COVID-19 di tengah masyarakat.
Sejauh ini memang kita di Bali testingnya kan sangat masif ya.
Sehari di Bali itu pemeriksaan swab lebih dari 10.000.
Ini untuk pelaku perjalanan juga tracing kontak erat.
Dan termasuk screening-screening pada pertemuan-pertemuan yang dilakukan secara masif.
Dan hasilnya ya sebagian besar memang negatif.
Selain melakukan tracing dan tracking di sejumlah lokasi,
Pemprov Bali mengimbau pengelola fasilitas umum dan objek wisata di Bali.
Agar menerapkan protokol kesehatan demi keamanan dan kenyamanan wisatawan.
Imbauan ini pun mendapat respon baik dari wisatawan Nusantara yang saat ini berlibur ke Bali.
Menurut saya cukup ketat karena kita selain harus scan, tes juga temperatur, ditanya.
Pokoknya menurut saya cukup oke lah, ketat.
Di pelabuhan juga kita tetap harus di scan lagi gitu ya.
Semua surat antigen apa gitu harus dilihat.
Saya saat ini berada di salah satu objek wisata pantai di kawasan Jimbaran, Bali.
Sama seperti objek wisata pantai pada umumnya di Bali.
Sebagian besar penerapan protokol kesehatan ada seperti tempat mencuci tangan dan areal yang wajib memakai masker.
Hanya saja masih belum tampak adanya penerapan aplikasi Peduli Lindungi.
Untuk memastikan status kesehatan dari mereka yang akan memasuki wilayah pantai.
Meski demikian, ke depannya kita semua berharap masyarakat hingga pengelola tempat publik hingga wisata harus lebih.
Perhatikan penerapan protokol kesehatan COVID-19 agar kita semua dapat terhindar dari penyakit khususnya varian Omicron yang sudah masuk ke Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia, Badung, Bali.